Ada salahnya kita ikut tender itu.
Adapun soal kalah atau menang itu urusan nanti.
Tapi Pak, 4 perusahaan yang lain semua milik Pak Abram.
Paling tidak sudah dipegang Pak Abram.
Apa? Itu namanya bukan tender, itu perampokan.
Memang, dia memang sudah gila sekarang.
Tiap hari pulangnya selalu larut.
Asal kau tahu saja bagianku.
Ya, seperti biasa.
Kalau tidak, kita batalkan saja perjanjian kita.
Ini surat-surat yang harus ditandatangani Bapak.
Kalau sudah selesai, nanti langsung saya kirim.
Kalau sudah, nanti saya panggil.
Ada apa, Pak?
Ada yang bisa saya bantu?
Tidak ada apa-apa.
Aku cuma ingin mengajakmu makan siang kok.
Itu pun kalau kau mau.
Maaf, Pak, apakah saya pantas menemani Bapak?
Itu jangan dipikirkan.
Kita hanya makan siang saja kok.
Tapi saya menyelesaikan pekerjaan saya dulu.
Ada surat yang harus saya ketik.
masih sudah pagi bapak
papep personaje ada ada

Kayaknya perangkap yang kita buat mengena.
Sebentar lagi dia mau mengajakku makan siang.
Terus aku harus bagaimana sekarang?
Oke kalau begitu.
Sampai ketemu ya nanti malam.
Nisa nggak nyangka kalau ayah akan semarah itu, Bu.
Jangan terlalu dipikirkan, Nisa.
Ibu juga heran.
Ayahmu cepat sekali marahnya.
Apa saja yang ibu bicarakan.
Pasti berakhir dengan pertengkaran.
Waktu belajar sekolah tadi.
Nisa sampai inget terus sama kejadian di rumah.
Terus waktu pulang.
Tapi Nisa nggak ceritain kalau sebenarnya.
Bagus kalau begitu, sayang.
Jangan sekali-kali menceritakan.
Persoalan di rumah dengan orang lain.
Cukup kita saja yang tahu ya.
Pada eyangmu saja ibu nggak pernah cerita kok.
Soal muntahan Nisa yang tadi pagi.
Ibu tahu itu, Nak.
Sabar dulu ya.
Ayahmu itu orangnya memang keras.
Kalau ada waktu.
Biar ibu yang mengantar dan menjemputmu.
Tapi ibu kan selalu ada waktu.
Kenapa Ibu nggak mau antar jemput Nisa lagi kayak dulu?
Ibu memang banyak waktu.
Agar ibu mengurus rumah tangga saja, sayang.
Mengantar dan menjemput Nisa kan termasuk.
Urusan rumah tangga juga, Bu.
Ibu juga tahu itu, Nisa.
Tapi menurut ayahmu,
Ibu hanya boleh.
Keluar rumah untuk hal-hal yang penting saja.
Oh, jadi mau nganter jemput Nisa.
Bukan hal yang penting ya, Bu?
Begitulah menurut ayahmu, Nisa.
Sa.
Menurut saya.
Kalian pikir perusahaan ini milik kalian?
Aku yang memimpin di sini.
Dan aku tetap menginginkan agar kita.
Mungkin itu itu.
Kita tidak bakal menang.
Belum dicoba sudah mengatakan.
Tidak bakal menang.
Apa kalian sudah lupa?
Dengan reputasi saya.
Tapi sekarang masalahnya lain, Pak.
Saingan kita cukup berat.
Saingan kita?
perusahaan kita terjepit
Itu. Coba.
Sebutkan.
kalau perlu semua perusahaan itu
Anak Pari Wibowo.
Tak ada salahnya kita ikut tender itu.
Adapun soal kalah atau menang.
Itu urusan nanti.
Empat perusahaan yang lain.
Semua milik Pak Abram.
Paling tidak sudah dipegang Pak Bram.
Itu namanya bukan tender.
Dia memang sudah gila sekarang.
Tiap hari pulangnya.
Selalu larut malam.
Hal sekecil apa pun.
Selalu membuat dia marah.
Kamu kan istrinya.
Mungkin kamu bisa memberi pengertian padanya.
Betapa pentingnya pekerjaan itu.
Bagi perusahaan Bapak.
Coba kamu bujuk dia.
Kenapa mesti saya yang turun tangan?
Dulu kan Bapak yang memuji-muji dia.
Bapak kan yang menjodohkan dia dengan saya.
Sekarang ini kita tidak sedang membicarakan persoalan itu.
Bapakmu hanya mau minta tolong.
Jadi jangan.
Sangkut pautkan dengan masa lalumu.
Soal menjodohkan dia dengan kamu.
Saya
Mengerti soal itu.
Mungkin kalau dulu Bapak tidak menjodohkan dia dengan saya.

Bapak tidak akan mengalami hal seperti ini.
Kami kemari bukan minta nasihatmu.
Bukan mau mengemis padamu.
Itu pun kalau kamu mau.
Kalau tutup ya sudah.
Tapi jangan nasihati kami.
tapi jangan nasihati kami
Tuamu.
Baru segitu aja kamu sudah berani melawan sama orang tua.
Saya rasa saya masih seperti anak Bapak yang dulu.
Tapi sekarang saya tidak bisa menuruti kemauan Bapak lagi.
Saya ini sudah berkeluarga, Pak.
Saya sudah punya anak.
Saya hanya nurut pada suami.
Dan saya tidak mau orang lain mengatur saya.
Mengatur rumah tangga saya.
Ibu tahu perasaanmu.
Ibu bisa mengerti.
Tadinya terus terang ibu keberatan waktu mau kemari.
Tapi bapakmu yang memaksa.
Gak ada salahnya kan Ibu bicara.
Sudahlah, lupakan saja persoalan.
Bagaimana mungkin aku dapat melupakannya?
Dia yang telah merenggut kesucianku, kehormatanku,
Dan dia juga yang telah membuat aku diusir dan dicampakkan oleh keluargaku.
Di saat aku tengah mengandung anaknya.
Hingga aku kemudian hidup dengan cara begini.
Maaf, bukan maksud saya menyinggung perasaan kamu.
Tapi jangan sampai gara-gara mengurus
Orang, bisnis kita jadi berantakan.
Tentu kau paham maksud saya.
Tapi kau juga harus paham keinginanku.
Aku ingin mengasuh anakku sendiri.
Dan aku ingin melepaskan semua bisnis ini padamu.
Memangnya di mana anakmu sekarang?
Aku titipkan pada seorang temanku di Singapura.
Dan sebelum aku meninggalkan pekerjaan ini.
Joko, aku ingin melihat laki-laki itu merangkak di hadapanku.
Tetapi lelaki itu bapak dari anak-anak kamu.
Aku tahu, dan aku tidak peduli itu.